Anda masih bersama Indonesia melawan COVID-19. Di balik euforia mudik kala pandemi, kami ingin
Ingatkan kembali ada bahaya yang mengintai. Pandemi COVID sangat berpotensi menyebar selama
Perjalanan mudik ketika Anda berada di kampung halaman, bahkan hingga Anda tiba kembali di rumah.
Dan kami akan membahasnya dengan Bapak Windu Purnomo, epidemiolog dari Universitas Airlangga.
Pak Windu, selamat malam. Tadi sudah Bapak sempat jelaskan sedikit tentang risiko-risiko yang
Mengintai para pemudik ini ketika masih nekat untuk mudik di kala pandemi COVID-19 ini. Apa
Kemudian harus diingat oleh masyarakat begitu? Mungkin masih ada yang beranggapan bahwa sudah.
Lama tidak pulang ke kampung halaman, apalagi Lebaran kemarin juga nggak pulang begitu tahun.
Ini mesti nggak pulang lagi. Apa sih yang harus mereka kembali ingat tentang bahaya pandemi COVID?
sembilan belas ini? Ya, jadi yang perlu diketahui ya, itu bahwa kita kan memang sempat sudah turun kasusnya.
Dari apa namanya, akhir Januari ya sampai tanggal 20 Maret itu kita turun. Tapi dari 30 Maret kemarin.
Jadi sudah lebih dari sebulan sampai hari ini mandek. Jadi artinya tidak turun lagi. Tapi
Menjadi stagnan. Nah, stagnan ini artinya berhenti ya, dan berhenti ini sama seperti pada hari-hari.
Ini sama dengan pada bulan Desember. Nah, di banyak negara ketika kita ini berhenti.
Berhenti turun ya, jadi artinya stagnan. Ini adalah tanda-tanda bahaya akan meningkat lagi.
Dan ini kita tentu tidak berharap ya, karena apa yang terjadi di India dan negara lain ya, Malaysia.
Juga hari-hari ini. Itu ketika mereka stagnan, kemudian naik. Ya, nah ini yang kita harus.
Ketahui bersama ya. Jadi artinya bahwa kita ini dalam kondisi yang sebetulnya apa ya, dalam.
Keadaan yang.
Kritis sebetulnya karena ada tanda-tanda kita akan naik lagi. Nah, ini yang harus diketahui oleh semua.
Warga, kita harus sesungguhnya tahu risiko ini, ya, bahwa kita dalam keadaan yang belum aman sama.
Sekali tidak aman. Ya, jadi artinya seharusnya perjalanan itu ditunda. Ya, jadi kita ini hari-hari.
Ini sebenarnya tidak boleh ada perjalanan untuk kepentingan apa pun, tidak hanya mudik. Gitu. Ya, jadi untuk wisata.
Jadi sudah mulai kalau berdasarkan data Ya, kita harus, sabar ya, karena kalau enggak ya kita bisa naik ini. Ya, tanda-tandanya.
Dalam 2 hari ini ada kenaikan kasus loh ya di Indonesia. Jadi ini yang harus kita perhatikan. Itu, Mas Oke, ini tanda-tanda.
Yang sangat terlihat begitu oleh para epidemiolog dengan sudah ada.
Di posisi yang stagnan, artinya ada kemungkinan hal-hal seperti mudik atau mobilisasi publik secara massal ini akan kembali meningkatkan angka COVID-19 di Indonesia.
Tapi seperti kita ketahui juga Pak Windu, sudah banyak juga masyarakat yang pergi mudik pulang ke kampung halamannya lebih awal.
Begitu menghindari masa dilarangnya aturan mudik 6 sampai 17 Mei.
Apa kemudian yang bisa dilakukan agar Satgas COVID-19, pemerintah bisa memitigasi risiko yang mungkin bisa terjadi?
Karena kita tahu banyak sekali pemudik yang sudah curi start lah untuk mudik duluan.
Ya, jadi gini, ini kan mumpung ya PPKM Mikro ini kan diperpanjang ya kan.
Jadi artinya bola ini ada di tingkat RT RW, di tempat tujuan para pemudik.
RT RW, desa, kelurahan.
Jadi kalau kita tidak sekedar PPKM itu hanya papan nama.
Ini harus difungsikan kembali dan harus berfungsi betul.
Jadi ketika para pemudik datang ke tempat tujuan, seharusnya tidak diperbolehkan langsung ketemu sanak saudaranya.
Tapi harus melalui karantina dulu.
Jadi artinya begitu.
Jadi ini peranan daripada RT RW.
Jadi yang tahu adalah RT RW.
Jadi ketika ada orang datang ke desa itu, meskipun itu adalah sebetulnya adalah yang asli warga di situ dulunya gitu kan.
Karena ini para perantau dan sebagainya.
Ini segera dilaporkan ke satgas daerah atau pemerintah daerah.
Untuk dikarantina di tempat yang sudah ditetapkan oleh daerah.
Dan dibiayai sendiri.
Selama minimal 5 hari lah minimal ya.
Baru boleh ketemu ini.
Karena itu paling tidak yang karena sudah bocor, toh, sudah kadung mereka datang.
Jadi apa yang bisa dilakukan ya itu yang harus dilakukan.
Dan ini adalah ujian bagi PPK Mikro.
Kalau memang berfungsi.
Maka ini bisa jalan sebetulnya.
Kemudian yang kedua, tentu kita harus ingat ya bahwa seperti di India sekarang.
Kekurangan bed, ya bed isolasi, kekurangan oksigen, kekurangan ini.
Dan kita meskipun kita tidak berharap ini akan terjadi seperti itu ya.
Tetapi ada risiko untuk itu.
Maka pemerintah daerah ya, pertama harus melakukan testing dan tracing yang kuat.
Di masa mudik ini.
Ya, supaya apa?
Supaya bisa tahu segera.
Dan persiapan hilir, yaitu tadi rumah sakit.
Itu betul-betul jangan sampai kebobolan kita sampai kemudian mengalami apa yang terjadi di India.
Ada kekurangan berbagai macam fasilitas.
Karena kita tidak siap.
Ya meskipun kita tidak berharap ya.
Kita tidak berharap.
Dan semua teman-teman aparat ya betul-betul mau bekerja dengan sungguh-sungguh ya untuk betul-betul menangkal pergerakan masif yang hari-hari ini terjadi.
Melalui jalan tikus dan sebagainya.
Memanfaatkan kelengahan petugas ya, karena petugas tidak 24 jam.
Kita tidak melebih-lebihkan apa yang terjadi di India, tapi memang itu gambaran yang bisa mungkin saja terjadi jika mobilisasi.
Mobilisasi masyarakat secara besar-besaran ini terjadi di masa mudik Lebaran 2021 ini.
Tapi kalau kita melihat bagaimana kemudian India kewalahan terhadap banyaknya pasien COVID-19.
Akibat mobilisasi penduduk yang besar dan juga kurva yang stagnan.
Dan kemudian kembali melonjak bahkan disebut sebagai tsunami COVID-19 di sana.
Apakah fasilitas kesehatan kita kemudian nantinya apabila hal tersebut terjadi akan berpotensi kewalahan juga?
Tidak mampu menghadapi lonjakan jumlah pasien yang banyak.
Akibat pergerakan massa ini?
Bisa terjadi, Mas.
Jadi makanya ya karena tadi saya katakan tadi.
Meskipun kita tidak berharap ya, itu tidak berharap.
Tetapi kita jangan sampai kemudian mengalami keterlambatan.
Jadi artinya kita sudah pernah mengalami lah.
Sudah pernah mengalami bahwa bor kita itu begitu kritis.
Januari, Februari yang lalu.
Nah, itu jangan sampai terjadi lagi.
Dan jangan sampai lebih hebat lagi yang terjadi di mirip-mirip seperti India.
Jadi ini betul-betul harus kita siapkan.
Baik, Pak Windu.
Kita mengalami apa ya?
Jadi artinya kecolongan lah gampangnya gitu.
Jangan sampai kecolongan.
Jadi antisipasi yang sangat.
Ya, pencegahannya.
ya pencegahannya adalah sekarang ini
Jadi jangan sampai terjadi.
Kebobolannya nanti sudah sampai di hilir ya.
Jadi yang di hulu ini.
Pemutusan rantai penularan ini.
Yang harus betul-betul dilakukan.
Dan lagi-lagi ini harus benar-benar disadari oleh seluruh masyarakat ya.
Yang masih nekat mudik.
Yang masih ya itu berpotensi merisikokan diri sendiri dan juga keluarga.
Tapi kalau kita berbicara soal wilayah-wilayah di Indonesia begitu.
Saat ini juga sedang baru saja keluar aturan tentang aturan mudik aglomerasi.
Dan juga salah satu di Jawa Timur.
Ini bagaimana Pak Windu?
Anda melihat terkait pergerakan pemudik.
Baik yang menuju dan keluar wilayah Surabaya.
Dan juga wilayah wilayah aglomerasi.
Yang kemudian juga saat ini akan dilarang juga mobilisasinya.
Jadi tentu itu yang tepat ya.
Jadi kan Menteri Perhubungan kemarin kan mengatakan bahwa mudik yang dilarang itu kan mudik jarak jauh.
Sedang mudik lokal yang di wilayah aglomerasi tidak dilarang.
Tetapi kan saya
Senang sekali bahwa Satgas segera semacam mengkoreksi lah ya.
Bahwa seharusnya tidak boleh ada pembolehan mudik lokal.
Karena virus nggak bisa membedakan.
Apa dia bisa membedakan ini orang ini adalah mudik lokal atau mudik jarak jauh kan tidak.
Oh, yang penting ada orang bergerak dia ikut.
Dan kemudian ketika inangnya ini berinteraksi dengan orang lain, ya dia akan melakukan transmisi.
Memungkinkan transmisi ke orang lain gitu.
Nah, jadi artinya semua ini harus sinkron ya.
Dan apa yang dilakukan di Jawa Timur benar.
Jawa Timur sudah sejak awal mengatakan dilarang ada perjalanan mudik di dalam wilayah aglomerasi.
Jadi antara Surabaya dengan Bangkalan pun nggak boleh ya.
Itu yang perkara implementasinya berbeda saya tidak tahu ya.
Tetapi yang jelas kebijakannya seperti itu.
Ya, mudah-mudahan implementasinya sama dengan kebijakannya.
Tapi juga jangan juga ada yang sifatnya paradoksal seperti misalnya mudik dilarang tapi piknik boleh.
Itu sudah nggak tepat kan?
Jadi seharusnya piknik pun ya, jadi wisata pun seharusnya betul-betul tidak diperbolehkan gitu.
Itu Mas Aldi.
Oke, tapi Pak Windu, mungkin ini terakhir.
Jika kemudian mudik sudah di.
Dilarang begitu oleh pemerintah.
Kemudian pun begitu dengan mudik aglomerasi.
Yang juga dilarang, berbagai pengetatan dilakukan ya untuk kemudian mencegah penyebaran COVID-19 di masa Lebaran tahun 2021 ini.
Agar tidak menghambatlah segala effort usaha yang sudah kita lakukan.
Mulai dari vaksinasi, protokol kesehatan, dan juga merawat pasien COVID-19.
Begitu agar tidak sia-sia sudah dilakukan semuanya.
Tapi kalau kita kembali lagi melihat apa sebetulnya yang harus saat ini paling penting dilakukan.
Dan juga semakin membuat masyarakat.

Apa yang harus kita kedepankan saat ini?
Daripada mudik ke kampung halaman.
Ya, jadi yang penting kan gini ya.
Masyarakat harus punya persepsi risiko yang baik.
Dan sekarang persepsi risiko masyarakat memang ada yang sejak awal memang persepsi risikonya rendah.
Jelek ya, karena entah pengetahuannya rendah ya.
Atau memang lebih percaya pada hoax ya, daripada banyak sampai hari ini tidak percaya pada COVID.
Tapi ada yang semula dia.
Persepsi risikonya bagus, tapi turun.
Jadi mereka menganggap bahwa COVID sudah tidak ada lagi atau COVID sudah terkendali.
Dan ini tentu muncul karena ada memang sempat ada narasi-narasi yang bersifat euforia lah ya.
Bahwa oh vaksinasi sudah jalan di Indonesia sehingga lebih aman.
Kemudian kasus menurun ya.
Yang sebetulnya kasus menurun ini kan kemudian berhenti juga gitu ya.
Jadi artinya tidak turun terus.
Sudah sebulan ini kita stagnan.
Nah, jadi artinya narasi-narasi itu harusnya sudahlah jangan dikembangkan lagi dulu ya.
Yang penting adalah narasikan bahwa kita ini memang belum aman.
Dan itu dibarengi dengan kebijakan yang sinkron antar sektor ya.
Tidak ada yang sifatnya paradoksal, kontradiktif.
Nah, sehingga apa? Masyarakat menjadi percaya.
Oh ya, memang ini serius.
Karena pemerintah sinkron.
Tapi kalau
Semoga semua aturan hingga implementasinya benar-benar bisa tersinkronisasi dengan baik.
Pak Windu, dan juga masyarakat bisa benar-benar mematuhi aturan kebijakan yang sudah dirancang oleh pemerintah untuk menekan angka penyebaran COVID-19.
Tidak nekat untuk mudik agar tidak lebih panjang lagi kita harus ada di polemik pandemi COVID-19 ini.
Terima kasih Pak Windu Purnomo, epidemiolog dari Universitas Airlangga sudah bergabung bersama CNN Indonesia.
Indonesia melawan COVID-19 pada malam hari ini.
Selamat malam, Pak. Ya, selamat malam, Mas Aldi.